Sasarannya adalah bakaran bendera.
Deru mesin dan aksi tempur tank Leopard milik TNI AD ini mampu menggetarkan musuh.
Di balik keganasan tank buatan Jerman ini, terdapat prajurit terampil yang mengoperasikannya.
Untuk itu, diperlukan pendidikan khusus bagi para prajurit kavaleri.
Namun, sebelum bisa menguasai kendaraan lapis baja,
Meskipun TNI Angkatan Darat telah memiliki berbagai tank yang modern dan canggih,
Tapi tradisi untuk berkuda tetap dipertahankan.
Dan saya akan mencoba salah satu kuda perang mereka.
Mbak, tolong di ini gimana caranya, Mbak?
Kuda-kuda ini bukanlah kuda biasa.
Melainkan kuda yang dilatih khusus untuk bertempur.
Meski teknologi telah berkembang, kuda perang kavaleri tetap dipertahankan.
Selain alasan tradisi, kuda perang juga bisa berguna di pertempuran yang tidak bisa dilalui oleh kendaraan tempur.
Setelah menguasai kuda, barulah para siswa prajurit berlatih mengoperasikan kendaraan tempur.
Di sini pusat pendidikan kavaleri menggunakan teknologi canggih seperti simulator.
Di sini bisa dilatihkan mengemudi tank hingga menembak sasaran.
Dengan menggunakan simulator, pelatihan bisa dilakukan secara
Realistis, namun aman dan berbiaya rendah.
Meski demikian, teknologi pertempuran yang selalu berkembang membuat Pusat Pendidikan Kavaleri harus senantiasa beradaptasi.
Satu case menarik yang bisa saya angkat adalah saat terjadinya peperangan Azerbaijan dengan Armenia ya.
Yang itu membuka mata kita, khususnya cavalry.
Bahwa ternyata Kafri itu bisa dihancurkan oleh drone.
Dan itu memancing kita untuk bisa berimprovisasi kira-kira anti drone-nya itu apa.
Saya sudah koordinasi dengan LEN, saya sudah koordinasi dengan Pindad.
Mulai dipikirkan bagaimana kita bisa melawan drone-drone ini.
Setiap tahunnya, pusat pendidikan kavaleri ini melatih sekitar 1.500 personel.
Usai pendidikan selama 3 hingga 4 bulan, mereka kemudian menjadi ujung tombak kesatuan tempur kavaleri di seluruh Nusantara.
Iwan Hermawan, Lastonga.
Bro, Cimahi, Jawa Barat.